Apa-apa lagi dan saya udah benar-benar lepas dari narkoba, Mas. Alhamdulillah Allah masih sayang sama saya. Ya udah gini aja.

Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. San, Besok ini kita kan akan mengadakan peringatan. Ya, Pak.
Nuzulul Quran. Kamu mengaji ya? Saya, Pak. Wah, Bapak nggak salah pilih, Pak. Saya ini mantan.
Suara jelek ya.
Loh, loh, loh, loh. Memangnya kalau mantan napi dan suaranya jelek itu tidak boleh ngaji gitu?
Ya bukan gitu maksud saya. Anu, Pak.
Ndak pakai anu-anuan.
Bapak itu salut dan kagum sama perubahan kamu, San.
Kalau dulu, Pak.
Insya Allah, Pak.
Ya, nanti kalau Masnya mau nanti tak pasangin aja.
Mas, gimana kalau kita coba bawa Mas kembali ke rumah orang tua Mas?
Wah, udah mau aku eh.
Ya bukan takut, tadi siang aku udah nyoba, tapi aku malah diusir.
Gini, yang penting kita usaha, Mas. Kalau memang nanti orang tua Mas itu masih belum bisa terima, ya udah nggak apa-apa.
Yang penting kita kan udah coba, udah usaha. Mudah-mudahan aja nanti kabar baik dari orang tuanya, Mas.
Udahlah, kita coba aja dulu. Gimana?
Masmu.
kau diye j unlike bae
Kira dia di mana ya?
Ini rumah lo.
Sungkan aku ya. Aduh, udah buruan ketok.
Yang sopan kalau ngetuk rumah orang.
Maaf, Pak.
Saya cuma mau nganterin.
Mau apa lagi?
Dia ini anak bapak kan?
Ya dia mau pulang lah, Pak. Mau ngapain lagi?
Saya tidak punya anak pengedar narkoba.
Kalian keluar semua, keluar!
Pak, Pak, tapi dia cuman, Pak.
Udah aku bilangin kan.
Masih ada cara lain.
Ada siapa, Pak?
Gak ada siapa-siapa.
Kan saya sudah bilang gak ada siapa-siapa, ngerti gak sih?
Kan Hasan.
Woi, San.
Dasar nggak tahu malu.
Narapidana keliaran.
Kerja ngedarin obat.
Jangan sampai kamu ngotori kampung ini.
Sama obat-obatan haram kamu itu ya?
Eh, lu kalau ngomong pada jaga ya.
Apa lu? Mau punya sopan santun apa?
Udah, ini bulan puasa ya.
Udah, jangan ngotorin hati ya.
Mubazir, Mas. Kita pergi aja dari sini, Dim.
Nggak ada untungnya kalau berantem. Ayo.
Dasar malu-maluin kampung aja.
Jangan balik ke kampung lagi ya.